Karena beberapa hari yang lalu.
Gue sempat mukulin dia.
Dari lubuk hati gue yang paling dalam.
Kamu sudah dapat restoran buat saya dinner dengan calon istri saya?
Restoran Mahoni.
Kamu reservasi untuk empat orang, kan?
Semoga saja pertemuan aku dengan Mila.
Dan anak-anak malam ini berjalan lancar.
Sehingga aku bisa secepatnya.
Melamar Mila untuk jadi istri aku.
Hei, perhatian semuanya.
Sekarang gue minta kalian semua kumpul ke sini.
Karena ada beberapa yang
Mau gua kasih tahu ke kalian semua.
Berani banget tuh si Rifki.
Rifki pasti mau minta maaf sama gue.
Gue sih gak yakin Rifki mau nurunin gengsinya.
Jangan-jangan dia mau ngumpulin anak-anak punya maksud lain.
Bisa jadi kan?
Semuanya kumpul ke sini.
semuanya kumpul kesini
Rifki tidak boleh kalah sama Aldino.
Ini sih bisa bikin reputasi anak IPS hancur.
Iyalah, anak IPS gak boleh malu-maluin dong.
Mari sudah, kawan.
Kita pergi, bilang Rifki stop.
Mana ayo, belum semua.
Gua nggak akan mulai kalau belum semua kumpul di sini. Ayo cepat, cepat.
Masih ada lagi? Atau ini
atau masih ada lagi
Allah.
Rifki serius mau minta maaf sama Aldino?
Si Rifki tuh kalau udah janji gak akan ingkarin, tau gak?
Ale tidak boleh bertindak seperti begini toh.
Jangan mau harga diri Ale itu diinjak sama Aldino ini.
Di depan anak-anak IPA.
Cowok gentle itu tepatin janjinya.
lo harus tanggung jawab
tangan tanggung jawab
Lu gak usah ngomong gentle ya di depan gue ya.
Kalian semua tenang aja ya.
Ini gak akan ngerusak reputasi anak IPS.
Shell, ini semua tuh gara-gara lo tau gak? Bisa gue? Ya iyalah gara-gara lo. Coba.
Aja lo bisa jaga jarak sama si Rifki. Si Aldino gak
Bakal ada berantem-berantem gini, tau gak? Kalau nggak tahu apa-apa tuh bisa diem gak sih? Michelle.
Bener tuh, Rin. Kita kan gak tahu kenapa Rifki mukulin Aldino.
Siapa tahu bukan gara-gara Michelle, siapa tahu gara-gara hal lain.
Ada apa lagi nih, Pak? Kenapa anak-anak pada ngumpul semua di sana?
Saya juga tidak tahu. Justru saya mau tanya sama Pak Jaya.
Apa sih motifnya si Rifki ngumpulin orang di situ?
Mohon maaf Pak Togar, Bu Diah.
Saya juga tidak tahu motifnya Rifki ngumpulin anak-anak di sana.
Mungkin ada informasi yang akan disampaikan mengenai ultah sekolah bulan depan.
Rifki kan ketua OSIS, Pak, Bu.
Oke, udah semua ya.
Gue minta kalian semua tenang.
Karena di sini sesuai janji gua.
Di depan kalian semua, anak IPA, anak IPS.

Karena beberapa hari yang lalu, gue sempat mukulin dia.
Jadi untuk Aldino, gua Rifki.
Dari lubuk hati gue yang paling dalam.
Jang terlalu rusuh.
Ini bukan kebun binatang.
Apa kamu kabur ah?
Udah.
Pak Jaya, tuh lihat.
Rifki kan ketua OSIS, Pak.
Harusnya dia malah kasih contoh untuk murid-murid yang lain.
Bukannya malah main pukulin anak orang sembarangan.
Ai seharusnya terus terang saja.
Anak ini harus dihukum berat ini.
Main pukul bam.
Emangnya ini terminal, ini sekolah ini.
Gue udah tunjukin ya sama lo, gue udah buktiin.
Kalau gue bukan orang cemen kayak lo.
Yang cuma beraninya ngelibatin orang tua.
Nyelesain masalah.
Lo mau ngomong apa pun, tetep aja udah kalah, Ki.
Asal lo tau.
Di depan anak-anak sekolah.
Bokap gue sama sekali gak terlibat.
Gue udah menang, Ki.
Lo bukan cuma berhasil menjatuhkan harga diri lo.